Kecerdasan buatan atau artificial intelligence sudah banyak diterapkan di kehidupan sehari-hari.
Saat ini bahkan sebuah teknologi dengan kecerdasan buatan mampu mendeteksi penyakit tanpa harus pergi ke dokter.
Berikut wawancara saya bersama dengan Managing Director Fujitsu Indonesia, Odi Susilo Handoko.
Tentang perkembangan kecerdasan buatan yang akan dibawa masuk ke Indonesia.
Terima kasih Pak Odi sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Fujitsu mengokohkan diri sebagai partner untuk teknologi informasi dengan tema Digital Co-Creation.
Dengan mengedepankan artificial intelligence ataupun kecerdasan buatan.
Sejauh ini seperti apa perkembangan kecerdasan buatan di dunia, Pak Odi?
Oke, kita memang ada beberapa contoh dari yang kita sebut dengan artificial intelligence ya, dari AI itu ya.
Jadi AI ini sebetulnya kelanjutan dari sebuah teknologi yang kita sebut mungkin zaman dulu robot ya.
Mungkin dengan robot itu.
Sifatnya adalah reaktif.
Kita cuma masukkan program, dia melakukan sesuatu.
Dengan kemajuan teknologi yang ada, kita sampailah pada satu era, yaitu era AI.
Yang di mana kita bisa masukkan dalam salah satu intelijen ke dalam salah satu device.
Jadi membuat orang ini lebih, alat ini menjadi lebih intelijen.
Mungkin contohnya mungkin di Jepang sendiri kita udah ada beberapa.
Autonomous vehicle, mobil yang udah menggunakan AI.
Di mana mobil ini bisa berjalan tanpa dikendarai oleh seseorang.
Tapi memang dengan adanya AI ini, Fujitsu tidak mengesampingkan human-nya.
Makanya dari jargonnya Fujitsu, human centric innovation ini masih tetap ada, kita gunakan terus.
Jadi human ini tetap menjadi salah satu inti untuk kita memberikan nalar.
Pada salah satu alat ini.
Oke, kalau untuk di Indonesia, kecerdasan buatan apa yang sudah dibawa Fujitsu dan juga diterapkan di sini?
Oke, kita mungkin di Indonesia ada beberapa dari proyek-proyek yang kita kerjakan.
Seperti mungkin smart city ya.
Jadi smart city ini kita bisa men-track atau dengan menggunakan alat alat seperti CCTV.
Segala macam untuk bisa memonitor dalam satu keadaan, dalam satu kota.
Jadi kita bisa melihat traffic kalau macet nih seperti di tol gitu. Apa yang harus kita lakukan?
Seberapa traffic ini, seberapa banyak yang lewat sini.
Jamnya peak hour-nya jam berapa.
Dengan teknologi yang ada kita bisa mungkin mengarahkan ke tempat yang lain.
Itu salah satunya.
Juga salah satu adalah DMS, Disaster Management System.
Dengan disaster management system ini kita bisa monitor dari pergerakan salah satu mungkin contohnya seperti gempa bumi.
Selain dimonitor oleh dari Pemda setempat, dari pemerintah, kita juga bisa monitor dengan CCTV yang ada di sekelilingnya.
Setelah kejadian apa sih yang harus dilakukan?
Nah, itu yang kita juga telah terapkan di beberapa daerah di Indonesia.
Oke, semua teknologi itu sudah dikerjasamakan gitu dengan perusahaan swasta maupun pemerintah di Indonesia.
Atau masih dalam tahap percobaan?
Kita di beberapa daerah kita udah implement ya.
Jadi untuk disaster management system dan.
River Management System untuk banjir.
Di beberapa daerah kita sudah bekerja sama dengan partner kami untuk implement beberapa apa.
Seperti apa teknologinya, Pak? Kerjanya seperti apa untuk kecerdasan buatan banjir ini?
Oke, sebenarnya banjir ya, kita taruh sensor-sensor itu di tiap-tiap sungai.
Jadi misalnya sekarang kalau kita dapat informasi dari misalnya banjir di Katulampa.
Karena yang kita dapatkan cuma, oh Katulampa siaga 3 karena tingginya segini.
Setelah siaga 3 itu apa yang akan dilakukan?
kalau itu sampai siaga tiga itu apa yang dilakukan
Satu atau siaga, mungkin yang tertinggi itu adalah mungkin awas gitu kan.
Nah, kita hanya bisa melakukan awas.
Nah, tapi setelah itu apa? Penduduk setempat ini harus bagaimana?
Nah, ini kita ada salah satu teknologi yang bisa mengirimkan sebuah informasi ini ke pejabat setempat.
Apa yang harus mereka lakukan untuk ini?
Ke depannya akan sepintar apa kecerdasan teknologi ini yang nantinya juga akan diterapkan di Indonesia lagi?
Selain tadi yang sudah Anda sebutkan.
Mungkin ada contoh dari beberapa negara di luar yang sudah diterapkan Fujitsu, kemudian dalam waktu dekat rencananya akan dibawa masuk gitu ke tanah air.
Mungkin saya kasih salah satu contoh, mungkin seperti yang sudah dilakukan Fujitsu mungkin di Eropa ya.
Di salah satu rumah sakit di Madrid, di Spain.
Kita menerapkan salah satu untuk mendiagnosa satu penyakit.
95%.
Jadi teknologi apa yang diterapkan?
Jadi untuk mendiagnosa suatu penyakit, untuk mengambil suatu keputusan, biasanya di rumah sakit itu adalah community doctor.
Dari 8 dokter yang ada untuk memutuskan diagnosa dan action berikutnya, kita menggunakan satu alat.
Dan ini cukup berhasil yang kita lakukan di Madrid, di Spain itu.
Teknologi-teknologi ini seperti misalnya autonomous vehicle, kemudian juga alat untuk kesehatan ini kita mendeteksi penyakit.
Apakah mudah gitu untuk dimasukkan ataupun diterapkan bahkan di Indonesia gitu?
Apakah masyarakat kita juga sudah cukup menerima dengan kecanggihan dan kecerdasan buatan?
Ini memang salah satu memang yang kita hadapin semua ya di Indonesia.
Jadi seberapa siap sih masyarakat kita untuk mengadopt teknologi ini.
Tapi mau nggak mau kita juga harus mengedop.
Kalau nggak mengadopt kita akan ketinggalan nanti.
Jadi mungkin dari pemerintah yang sekarang ini untuk mengadopsi teknologi cukup kita.
Mendapat support yang bagus.
Contohnya seperti apa? Seperti
Contohnya sekarang beberapa dari rumah sakit ya.
Kita mungkin Anda tahu mungkin ke depannya ada suatu program BPJS kan.
Kalau rumah sakit tidak punya suatu sistem, ya kan, itu mereka akan tidak bisa implement BPJS.
Karena semuanya itu menyangkut suatu teknologi di situ.
Jadi disupport semua rumah sakit harus menjadi suatu sistem.
Yang dilakukan oleh Fujitsu itu sesuatu yang memang behind the scene, Pak. Oke.
Jadi mungkin secara branding kita nggak tahu.
Ini melakukan apa sih?
Produknya apa aja sih?
Mungkin yang orang tahu kita punya server, punya storage, punya laptop, scanner gitu.
Padahal di luar itu semua yang seperti tadi Bapak sampaikan adalah kita fokus lebih di behind the scene-nya.
Suatu sistem teknologi yang lebih maju.
Apakah karena persaingan untuk produk-produk seperti misalnya yang saat ini Fujitsu punya di Indonesia paling tidak gitu?
Scanner dan juga.
Laptop itu cukup ketat sehingga memang fokusnya tidak terlalu ke sana.
Dan juga apakah faktor dari TKDN yang diterapkan oleh pemerintah juga membuat akhirnya Fujitsu
Oke, kita tidak bermain di sektor itulah.
Kita lebih baik main di sektor yang bentuknya software, hardware di belakang layar.
Oke, enggak juga ya.
Mungkin dari segi TKDN memang kita ada beberapa produk yang mengikuti TKDN ya, seperti scanner kita.
Cuman di luar itu kita memang lebih berpikir untuk.
Yang lebih advance dari itu.
Kita memang bermainnya di luar dari orang dari vendor IT yang biasa untuk melakukan bisnis di Indonesia.
Apakah tahun ini ada rencana untuk investasi tambahan terkait dengan Tahun ini?
Sejak mungkin beberapa bulan yang lalu, mungkin sekitar 6 bulan.
Kita akan untuk 5 tahun ke depan kita akan fokus di dunia healthcare yang tadi saya sampaikan.
Kita akan buat satu.
Investasi untuk suatu sistem di rumah sakit, di healthcare.
Di mana nanti semua rumah sakit mudah-mudahan kalau dapat support dari pemerintah.
Bisa melakukan yang namanya Health Information Exchange.
Jadi bisa apa namanya seperti mungkin di Singapura bisa melakukan interchange dari data untuk medical record tiap.
Oke, jadi tiap rumah sakit itu akan bisa mengakses data seorang pasien atau akan seperti apa nanti?
Dari tiap rumah sakit bisa mengakses tiap data pasien.
Di mana pun misalnya pasien ini dirawat di rumah sakit yang berbeda.
Tapi itu butuh regulasi dari pemerintah juga.
Oke, regulasi yang seperti?
Untuk interchange data medical record mereka.
Oke, karena selama ini masih dipegang.
Ada ya, beberapa rumah sakit kan tidak mau untuk saling tukar menukar data.
Targetnya kapan, Pak?
Ya, mudah-mudahan di tahun ini saya bulannya mungkin belum.
Bisa.
Jawab mungkin kira-kira di tahun ini.
Mudah-mudahan di pertengahan atau.
Mungkin akhir tahun kita. Oke, sudah ada Kita akan launching.
Sudah ada berarti perbincangan dengan
Ataupun pembicaraan dengan sejumlah rumah sakit.
Berarti ya. Iya, dengan partner juga. Oke, apakah ada Oke.
Apakah ada bisa sebutkan?
Untuk rumah sakit apa saja yang mulai.
Mungkin juga nggak bisa sebutin rumah sakitnya.
Cuman salah satu memang.
Salah satu industri yang cukup promising.
Kalau mungkin Bapak tahu dunia kesehatan.
Ini kan mungkin.
Dari dunia IT.
Jarang sekali yang fokus di sini.
Memang kita melihat bahwa Fujitsu.
Melihat peluang di sini.
Karena rumah sakit itu.
Di Indonesia cukup banyak ternyata, Pak.
Dan kenapa banyak? Karena memang jumlah penduduk.
Kita banyak. Dengan lagi.
Ditunjang dari regulasi pemerintah ada BPJS.
Mau nggak mau sekarang.
Orang-orang akan semuanya ke puskesmas.
Atau ke rumah sakit.
Nah, itu hanya untuk sistem yang biasa.
AI-nya nanti yang seperti sekarang.
Sudah diterapkan di Jepang adalah gimana caranya.
Orang supaya preventif.
Jangan sakit ke dokter gitu.
Diterapkan di Jepang. Berarti medical check up juga yang
Harus rutin gitu ya. Betul, entah medical check up.
Pakai teknologi dari smartphone.
Terima kasih Odi Susilo Handoko.
Managing Director Fujitsu Indonesia sudah bergabung.
dengan sian indonesia terima kasih